Untuk melihat bagaimana persiapan sidang isbat penetapan 1 Ramadan 1445 Hijriah.
Yang dilakukan di Auditorium HM Rasjidi di Kementerian Agama Jakarta, Saudara.
Ini adalah sejumlah persiapan yang tengah dilakukan.
Seperti yang tadi disampaikan oleh jurnalis Kompas TV Dipo Nurbahagia yang melaporkan dari sana.
Bahwa sidang isbat ini melibatkan tim hisab dan juga rukyat dari Kementerian Agama.
Serta dihadiri oleh duta besar negara sahabat dan juga perwakilan Ormas Islam.
Kita masih berbincang terkait dengan sidang isbat penetapan awal puasa.
Masih bersama saya, Rektor UIN Jakarta, Pak Asep Saipuddin.
Pak, ini nanti di sidang isbat itu tidak hanya tim hisab dan juga Kementerian Agama.
Tapi di situ juga diundang tamu dari negara sahabat.
Ya, ini mengundang para stakeholder atau ormas dan juga berbagai negara sahabat.
Tentu untuk mendapatkan masukan dan juga kesepakatan dan juga legitimasi.
Dalam hal ini artinya negara nanti yang akan memberikan informasi resmi.
Kepada masyarakat di Indonesia terkait dengan
Nah, tentu tahapannya kemarin tentu diundang ya dari ormas-ormas itu.
Dan juga mereka dipersilahkan kan melakukan ru'yah juga.
Untuk dijadikan sebagai sandaran bagaimana awal ini kita bisa tentukan.
Atau Ramadan bisa ditentukan apakah esok ataupun lusa.
Tentu kira-kira dari beberapa titik itu sendiri ketika kita menyebut ru'yah.
Ini menjadi bagian dasar seberapa legitimate, seberapa absah dari itu.
Namun yang penting tentu yang harus kita garis bawahi.
Jangan dijadikan sebagai hal-hal apa istilahnya suatu memecah.
Yang kita lakukan adalah ini adalah suatu ubudiyah, proses ibadah, muamalah.
Yang kita jadikan sebagai suatu hal bahwa.
Negaralah yang nanti akan menentukan, maka ikuti itu.
Tetapi ketika ada perbedaan, jangan dibenturkan.
Nah itu, ketika ada perbedaan jangan dibenturkan.
Berarti nanti pada saat sidang isbat ini para organisasi perwakilan ormas.
Ataupun perwakilan duta besar ini, apakah mereka juga akan memberikan pandangan mereka?
Ya tentu dalam konteks mereka kan hanya lebih dipersaksikan saja ya.
Lebih banyak masukan-masukannya tentu dari ormas.
Yang ada di Indonesia di beberapa tempat untuk legitimate sebagai panduan pedoman.
Yang bisa dipakai oleh kita.
Itu dari misalnya, biasanya kan yang sering berbeda itu kan antara dari NU dan Muhammadiyah.
Karena patokan-patokannya sedikit berbeda.
Yang satu ru'yah, yang satu wujudul hilal atau hisab.
Nah, ini tapi janganlah kita jadikan sebagai benturan atau perbedaan.
Benturan, apalagi ini sama-sama ingin melaksanakan ibadah nih.
Nah, kalau kita berbicara soal penetapan awal Ramadan, Majelis Ulama Indonesia juga sudah memprediksi.
Kemungkinan awal Ramadan 2024 atau 1445 Hijriah ini akan berbeda.
MUI menghimbau masyarakat untuk tidak emosional atau marah jika nantinya awal Ramadan hingga awal Syawal ini berbeda.
MUI menghimbau agar masyarakat menyikapinya dengan bijak, tidak emosional.
Jika awal Ramadan hingga penentuan Syawal ini berbeda.
Perbedaan dalam penentuan awal puasa itu sudah terjadi lama di Indonesia dan sudah biasa.
Kita simak dulu pernyataan dari Majelis Ulama Indonesia.
Biarkanlah perbedaan itu berjalan begitu saja.
Jangan sampai mengganggu pertentangan, apalagi mengganggu ukhuwah.
Kita punya pengalaman beda-beda itu.
Satu Ramadannya beda, satu Syawalnya ternyata bisa sama.
Yang penting jangan berkelahi. Yang penting ketupatnya sama ya. Ya? Yang penting ketupatnya sama.
Ya himbauannya jangan saling menghormati saja.
MUI sudah menyatakan ataupun menghimbau masyarakat ini perbedaan ini sudah lama terjadi.
Dan jadi hal yang biasa begitu ya.
Dengan melihat era saat ini nih yang kemungkinan besar nih juga akan ada perbedaan untuk penetapan awal Ramadan tahun ini.
Yang benar itu apakah yang besok ataupun lusa itu yang berpuasa.
Jadi kita jangan membenturkan beda apakah yang besok ataupun yang lusa misalnya.
Kemudian akhirnya saling mempersalahkan.
Jadi perbedaan sudah lazim, sudah biasa.
Di dalam konteks interpretasi penafsiran.
Yang harus kita padukan adalah konteks Indonesia adalah harmoni, damai, melaksanakan ibadah.
Nah, ibadah ini sendiri kan tujuannya bukan hanya patokan dalam konteks formal.
Jadikan bulan puasa ini justru menjadi introspeksi diri, pengembangan untuk penguatan bangsa.
Sehingga misalnya kalau bangsa ini berada di dalam konteks hal yang sesuatu kita perbaiki dengan puas.
Dalam arti dianggap perbedaan ini menjadi lubang ataupun wahana untuk konflik.
Ini berarti kedewasaan kita beragama rendah.
Kemudian kedewasaan kita berbangsa juga lemah.
Jangankan di dalam konteks penentuan awal Ramadan.
Gitu kan. Dalam konteks ibadah beberapa aja kan beda.
Dalam konteks itu kan dari ada hadisnya yang berbeda difahami.
Kemudian ada penafsiran ulamanya.
Nah, maka ini sudah sangat baik di kita di Indonesia kan.
Dan selama ini memang perbedaan ini tidak akhirnya menimbulkan sebuah gesekan ya.
Kita sebagai makanya itu ulama, umaro, ya, pimpinan untuk mendamaikan.
Jangan bahasanya apa, memanas-manasi.
Padahal harusnya dalam memasuki bulan suci Ramadan ini kita harus sama-sama fokus untuk beribadah.
Yang menentukan kebaikan kan di sono Tuhan.
Kita hanya mencoba menafsirkan ayat-ayat Tuhan yang itu bisa bermakna banyak.
Jangan sampai perbedaan itu justru membuat ibadah kita, kualitas ibadah kita di bulan Ramadan ini tidak baik.
Malah puasa ini kan bulan solidaritas.
Maka ketika kita menyebut solidarity kepada orang yang berpunya, yang tidak berpunya, kepada orang orang yang ada di daerah terbelakang dan sebagainya.
Maka justru yang harus kita tonjolkan itu.
Ini adalah awal ketika penentuan awal kan.
Dilihatlah cara memulai awal tuh gimana.
Tapi kan itu dalam konteks.
Tapi kan kira-kira analoginya gitu.
Tapi tujuannya sama ya, mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu.
Jangan merasa, wah kok itu ada di depan, saya di belakang.
Karena ini sebentar lagi ini pukul 5 sore ini.
Karena kalau pemantauan hilal itu kan dilakukan jelang maghrib begitu kan.
Nah, proses apa saja nih hal yang dilakukan dari jam 5 sore hingga nanti pemantauan jelang maghrib?
Nanti kita bahas lagi, Prof, usai jeda.
Breaking News Kompas TV, penetapan awal puasa.
Akan kami lanjutkan usai jeda berikut ini.